Kediaman Rizik Sihab di kawasan Petamburan masih dijaga ketat oleh Laskar Front Pembela Islam.
Awak media tidak diperkenankan berada di dekat kediaman Rizik.
Berdasarkan pantauan tim CNN Indonesia, situasi di sekitar kediaman Rizik Syihab tidak begitu ramai.
Hanya ada beberapa laskar FPI saja yang berjaga di depan gang Jalan Paksi, Petamburan, Jakarta Pusat.
Awak media dilarang mengambil gambar tepat di depan Jalan Paksi atau kediaman Rizieq Shihab.
Dan hanya diperbolehkan berada di ujung Jalan Petamburan 3.
Sebelumnya Rizieq Shihab dikabarkan telah meninggalkan Rumah Sakit Ummi Bogor Sabtu malam.
Sampai saat ini keberadaannya masih belum diketahui.
Dan untuk mengetahui informasi terkini, kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Irin Wardani. Irin, selamat sore.
Irin, bagaimana suasana di sekitar kediaman Rizik?
Apakah ada informasi Rizik terpantau kembali ke rumahnya pasca keluar dari Rumah Sakit Umi Bogor?
Selamat sore Elvira, saya persis berada di seberang jalan tempat tinggal Rizik Sihab, depan gangnya maksud saya.
Dan tadi ketika saya datang baru saja KKBP Raindra Ramadan, yaitu dari Kasubdit Kamnek.
Dirkrimum Polda Metro Jaya datang bertemu dengan keluarga Rizik Sihab untuk menyerahkan surat pemanggilan.
Untuk proses penyidikan dari kasus yang menjerat Rizik Sihab sendiri.
Tapi tidak terlalu jelas, dia tidak memberikan informasi yang jelas apakah kasus ini terkait dengan di Umi Bogor, Megamendung.
Atau di kasus keramaian di Petamburan.
Dia tidak memberikan informasi yang jelas, dia hanya bilang bahwa surat pemanggilan untuk pemeriksaan guna penyidikan untuk Rizik Sihab.
Itu sudah diserahkan ke pihak keluarga.
Dan seperti ini situasi gang Rizik Sihab, tempat tinggal Rizik Sihab sendiri.
Kalau dilihat dari sini memang terlihat tidak ada Laskar FPI yang berjaga.
Tapi kalau kita masuk kurang lebih 2-3 meter dari mulut gang sendiri itu.
Ada portal yang dibangun oleh Laskar FPI, portalnya hanya portal portable.
Seperti yang saya maksud dari tumpukan kursi-kursi kayu.
Di mana wartawan awak media itu tadi ketika bertemu dengan ingin berbincang atau mewawancarai dari AKBP Rendra Ramadan sendiri itu.
Harus, bukan harus ya, tapi diusir keluar setelah proses doorstop itu.
Kami dengan ucapan yang kurang menyenangkan, itu kami diusir keluar dan tidak boleh meliput.
Jadi ada kata-katanya wartawan dilarang meliput, wartawan jangan meliput Petamburan, wartawan dilarang masuk ke Petamburan.
Dan itu bisa saya bilang adalah bentuk intimidasi dari kerja-kerja jurnal.

Membutuhkan waktu untuk packing barangnya, mengecek-ngecek barangnya dan bersiap untuk pulang.
Maka ditentukan waktunya pukul 9 malam.
Dan saya bertanya apakah kuasa hukum ini tahu rencana kepulangan Rizik Sihab sendiri.
Dan dia bilang dia tidak tahu, dia hanya tahu bahwa Rizik ingin pulang.
Karena kondisinya menurut Aziz cukup sehat, dia dan istrinya cukup sehat.
Dan pihak rumah sakit tentu saja dia bilang sudah mengizinkan Rizik Sihab untuk pulang.
Dan itu di atas sepengetahuan dari rumah sakit.
Mengapa melalui jalur belakang seperti yang diberitakan di media bahwa itu adalah hak pasien sendiri?
Posisi Rizik Sihab sendiri menurut Aziz ada di Petamburan.
Tapi kemudian saya bertanya, di Petamburan dijaga atau didampingin oleh siapa?
Dia tidak memberikan informasi lebih detail lagi.
Baik, karena informasi dari kuasa hukum, Rizik berada di Petamburan.
Asumsi kita saat ini seperti itu.
Apakah Anda melihat selain dari pihak kepolisian, ada tamu-tamu lain yang datang ke kediaman Rizik Sihab?
Saya tidak melihat ada tamu-tamu lain, tamu-tamu yang seperti pejabat publik.
Kalau yang dimaksud itu tidak ada karena dan juga wartawan memang dilarang untuk masuk.
Portal dijaga oleh tidak hanya oleh Laskar FPI, tapi juga oleh warga Petamburan sendiri.
Karena tadi jujur saya tidak bisa membedakan mana Laskar FPI yang sebenarnya.
Karena mereka tidak menggunakan seragam, hanya beberapa orang yang menggunakan seragam putih-putih seperti Laskar FPI yang biasa kita lihat.
Dan juga ada warga sekitar.
Dan yang melakukan intimidasi dan pengusiran.
Pengusiran dari teman-teman media sendiri, dari jurnalis sendiri itu yang melakukan pengusiran adalah yang berpakaian seperti warga sekitar.
Jadi mereka menolak untuk media untuk meliput atau bahkan masuk ke dalam mulut gang lokasi tempat tinggalnya Rizik Sihab sendiri.
Jadi dari seberang jalan ini saya tidak bisa melihat siapa yang mendatangi rumah Rizik Sihab dan siapa yang berkunjung ke wilayah Petamburan ini.
Baik, tampaknya aksesnya masih sangat tertutup begitu ya, Irin. Hati-hati.
Anda berada di lapangan.
Terima kasih informasi Anda petang hari ini untuk Newsroom.